Bener kan kalau kamu itu ada hubungannya?
Sama kematian Pak Wagio.
Dan juga keranda mayat.
Ah, betul. Ibu teh ngaku aja.
Jujur aja dong, Umi, jujur.
Saya tuh nggak tahu menahu tentang keranda mayat itu.
Saya juga nggak tahu tentang kematian bapak saya.
Saya pengen lihat juga, Pak Rete. Alas.
Itu, lihat, itu lihat. Lah.
Ampun, kok dia bobo-boboan lucu di situ, Pak Rete?
Berat sama gaya aja, segala cincin kalung di mana-mana renceng begitu.
Ya kan saya juga kan nggak tahu ya, Pak.
Informasinya sih di sana tuh, di kampung dia tuh.
Dia tuh orang pinter.
Pak Rete, justru karena dia hebat.
Makanya dia gogoleran.
Kalau dia nggak hebat pasti dia udah belajar di sekolah.
Itu lihat nggak ya.
Itu mah pret.
Itu apa?
Itu ada kertas apa itu, lihat?
Kayak foto itu, coba diambil, ambil.
Hah, Pak Wagio.
Ini mah apa yang dituduhkan sama Bu Messi.
Itu sudah jelas mengkerucut ke si Bu Menik.
Dia satu-satunya tersangka.
Eh, Pak Rete, Pak Rete itu kalau nuduh orang jangan suka sembarangan.
Itu bisa gitu, Bu Ranti. Ini bukti nyata.
Bubuk roti dina mata.
Sudah pasti jelas ini adalah perbuatan dari Ibu Menik.
Ah, terserah Pak Rete aja deh.
Pokoknya mas saya nggak mau ikutan pusing.
Saya udah pusing lihat Rafa yang sakitnya nggak.
Ini kurang lah.
Aduh, untung Rafa.
Kalau ada mah aduh uyuhan.
Bawa ke dokter, ayo Pak Rete buruan.
Di keranda mayat yang tadi malam terbang.
Sebenarnya ada apa?
Saya nggak tahu apa-apa, Pak RT.
Kamu ngaku aja deh, bener kan?
Kalau kamu itu ada hubungannya.
Sama kematian Pak Wagio.
Dan juga keranda mayat, iya kan?
Ibu teh ngaku aja.
Jujur aja dong, Umi, jujur.
Saya tuh nggak tahu menahu.
Tentang keranda mayat itu.
Saya juga nggak tahu.
Tentang kematian bapak saya.
Eh, tunggu, tunggu.
Ini bukannya obat tidur ya, Pak RT?
Maaf ya, tolong jawab ini deh.
Ini obat tidurnya Ibu Menik.
Ini bukan obat tidur saya.
Bu, kalau bukan punya ibu.
Kok ada di rumah ibu?
Sebenarnya Bu Menik ini ada di balik.
Semua tragedi yang sedang terjadi.
Ini berkaitan dengan harta warisan Pak Wagio.
Buat apa saya merencanakan?
Kematian bapak saya, Pak RT.
Dan obat tidur ini juga bukan punya saya.
Saya nggak tahu apa-apa.
Itu nggak heran, Pak RT.
Dia sengaja kok.
Karena dia mengincar harta warisan bapak saya, Pak RT.
Ini mah udah jelas, Pak RT.
Nyangka Ibu Meni begitu deh.
Pak polisi, jangan bawa tante aku dong.
Pak polisi, saya nggak tahu apa-apa.
Ini fitnah, Pak.
Nanti Ibu bisa jelaskan di kantor polisi.
Bawa dia, Pak.
Saya nggak mau dibawa ke kantor polisi.
Bawa, Pak, bawa, Pak lah.
Makasih ya Pak RT.
Berkat bantuan Bapak dan warga di sini.
Akhirnya terungkap sudah kebusukan dari Mbak Meni.
Sebenarnya saya sudah curiga, Pak RT.
Cuma saya tidak punya bukti.
Tapi sekarang Mbak Menik tidak bisa mengelak lagi Pak RT.
Sudah menjadi kewajiban saya.
Sebagai ketua RT.
Kan harus bisa mengayomi warganya.
Saya ini RT jenderal di kampung sini.
Jangan lupa juga kalau tahun depan.
Kamu udah enakan belum?
Badan aku masih lemes, Kak.
Panasnya naik turun.
Tapi udah mendingan kok.
Coba Mami pegang.
Rafa sekarang panasnya udah turun.
Iya nih, aku udah berasa adem.
Mami atau Rafa kalau butuh sesuatu.
Bilang aku aja ya.
Ah, kalau gitu Mami mau minta tolong ya sama Ali.
Mami mau minta tolong Ali tebusin resepnya Rafa.
Kemarin waktu dari apotik mami cuma tebus setengah.
Kita anterin ya, Li.
Makasih ya Bella, April.
Makasih Bella April.
Reva sekarang istirahat dulu ya.
Nanti Mami balik lagi ke sini.
Emang kamu mau nebus obat apa sih?
Obat turun panas.
Yang dari dokter semalam.
Itu kan Om Roshid.
Kenapa dia buru-buru?
Jangan-jangan ada yang gak beres nih.
Gak ada yang lihat kalian.
Tidak ada yang tahu, Bos, perbuatan kita, Bos.
Ini bayaran untuk kalian. Aman, Bos.
Tidak ada yang tahu, Bos, perbuatan kita.
Bagus. Ya.
Ini bayaran untuk kalian.
Kerja kalian bagus.
Semua orang percaya.
Kalau ini adalah ulah dari kakak tiri saya.
Bisa penjarakan kakak saya.
Rencana bos sekarang apa?
Sekarang saya akan merebut.
Semua harta warisan bapak saya.
Akhirnya, setelah saya
Merencanakan kematian Bapak.
Hari ini datang juga.
Semua harta milik bapak saya.
Menjadi milik saya.
Bu Messi, Pak Rete.
Iya, makasih ya Ibu Ranti.
Berarti gimana keadaannya Rafa sekarang?
Panasnya udah mulai turun, Pak Rete.
Apa ini teh ada?
Apa ini jadi heboh-heboh?
Lihat Pak Rete.
Apa sih emang udah?
Ih, ari si Pak Rete.
Jangan, itu mau dibakar.
orang tua bahkan